Tadi takut macet jadi aku jalan duluan ya. Ternyata lancar jalanannya. Alhamdulillah ya. Yaudah yuk jalan yuk. Yuk, Ki. Apa?
Anu, Kiki mau minta izin boleh ndak, Bu, buat jengukin mamanya Mas Randy, Bu? Mamanya Mas.
Randy sakit, Bu, masuk rumah sakit. Mamanya Randy masuk rumah sakit. Iya, Bu, paling Kiki izin cuma sejam aja, Bu.
Terima kasih banyak ya, Bu ya. Sebenarnya saya juga kaget loh, Bu Andin. Karena tiba-tiba pada hari Minggu sore.
Pak Victor itu telepon saya. Terus beliau minta supaya namanya Bu Andin dimasukkan ke dalam.
Padahal sebenarnya biasanya itu narasumber sudah dipersiapkan loh dari jauh-jauh hari.
Sama panitia, nggak mendadak begini. Iya Bu, saya pun juga bingung.
Iya sih, kenapa ya? Aku diminta dadakan mengisi seminar hari ini.
Assalamualaikum, permisi. Waalaikumsalam. Iya Pak, mau ketemu dengan siapa? Tunggu Pak, kayak kenal dah.
bapak bapak sanusi kan iya benar pak saya sanusi bau ya gimana kabarnya kan benerkan
Iya benar Pak, saya Sanusi. Pak Uya gimana kabarnya? Kan bener kan?
Dulu kan Bapak asisten pribadinya almarhum Pak Hartawan. Alhamdulillah Pak, kabarnya baik. Bapak mau ketemu dengan siapa?
Saya mau ketemu dengan Bu Rosa. Oh, silakan masuk, Pak. Ya, terima kasih.
Aku kok kepikiran Elsa terus ya?
Coba aku telepon deh.
Kan gak diangkat-angkat.

hai ada apa sih sebenarnya
Aku.
hai aku d praksis
hai break hana

hai ada tentang
hai ada tentang
Gak tugas waktu hari Sabtu itu, Pak.
Jadwalnya sip-sipan sih di sini, Pak.
Jadi menurut mereka.
Yang bertugas saat hari Sabtu itu ada 4 orang, Bu.
Dan mereka libur di hari Minggu.
Tapi saya sudah sempat tanya sama dia.
Soal makam yang dirusak sama kambing.
Apa Bapak tahu makam almarhum Roy ada di sini?
Pernah dengar sih, Pak.
Tapi waktu itu bukan saya yang urus, Pak.
Saya sempat dengar kabar.
Kalau makam itu jadi rusak.
Karena rumputnya dimakan sama kambing.
Setahu saya sih biasanya kambing.
Cuman makanin.
Bunga dan rumput sih, Pak.
Kalau sampai merusak tanah kuburannya, enggak.
Tanah kuburannya kalau sampai rusak.
Cuma ada dua kemungkinan.
Tanah amblas itu gara-gara akibat hujan deras.
Ya, memang tanah kuburannya dibongkar, Pak.
Atau sengaja dibongkar.
Menurut Bapak itu seperti itu?
Kalau gitu Pak Sanusi.
Pak Sanusi cari para petugas.
Yang bertugas di hari Sabtu itu.
Dan tolong bawa salah satu dari mereka.
Untuk ketemu saya.
Kalau begitu saya permisi.
Terima kasih, Pak.
Sehari sebelum saya datang ke makam.
Tidak ada hujan.
Sekitar makam juga tidak becek.
Jadi tidak mungkin tanahnya amblas.
Tapi kalau dibongkar.
karena musim sedang pimuk
sudah ajar diri recommend

tak secyat bapak kondisi

bersendiri dua kasak
gw kayaknya akan damai

Udah sampai rumah saya buat jemput mama.
Ini aku baru aja sampai depan rumah kamu.
Kalau kamu udah jalan sama mama, kabarin saya ya.
Mama harus pergi dulu baru gue pulangin Mirna ke rumah.
Mbak Mici, duduk duduk, Mbak.
Iya, Tante Rosa.
Mbak Mici puasa?
Tunggu bentar ya, Mbak.
Kok belum jam 11 sudah datang?
Aku tadi takut macet jadi aku jalan duluan ya.
Ternyata lancar jalannya.
Yaudah yuk jalan yuk. Yuk, Ki.
buat cuakin mamanya mas rendy bu
masuk rumah sakit

mas rendy masuk rumah sakit
Masuk rumah sakit.
Mamanya Randy masuk rumah sakit.

Ya udah, gak apa-apa.
Kamu boleh jenguk mamanya Randy ya.
Sekalian titip salam ya.
Semoga lekas sehat.
Sini.

House.
Atau pengen makan?
Ya udah, biar gue antar ya.
Lepasin gak? Gue benci sama lo.
Kenapa gue keinget Elsa terus ya?
Gue kan gak ada nomor baru si Elsa.
Mau makan masakan Kiki.
Terus Tante Mayang.
Bisa sehat lagi deh kayak kemarin-kemarin.